Ya, kita tahu sebagian akhirnya berpendapat ya, kunjungan Presiden Jokowi ke Lampung ini berdampak signifikan.
Bagi keseriusan pemerintah dalam pemerintah daerah maksud saya dalam menata infrastruktur di sana.
Tapi bahasan bahwa presiden akan intervensi, akan ikut campur dalam perbaikan jalan dirasa kurang pas oleh sejumlah kalangan.
Ada pro kontra akhirnya, apakah ini adalah kebijakan untuk menyelamatkan atau pencitraan?
Kita bahas bersama dengan Deputi 1 Kantor Staf Presiden ada Febri Calvin Tetelepta.
Dan juga pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti, Trubus Rahadiansyah.
Bapak-bapak, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Pusat. Malam.
Baik, saya ke Pak Febri terlebih dahulu.
Pak Febri, ketika kemarin Presiden kunjungan ke Lampung secara tegas ya.
Beliau menyinggung bahwa provinsi dan kabupaten yang tidak punya kemampuan.
Maka akan diambil alih oleh Kementerian PUPR, terutama jalan yang rusak parah.
Publik harus tahu nih, apakah kemudian Presiden menganggap Pemda Lampung khususnya.
Pemprov Lampung tidak punya kemampuan untuk pembangunan infrastruktur.
Kemudian kemampuan apa sebetulnya yang dimaksud oleh Presiden Jokowi?
Ya, Mbak Puspa, pertanyaannya sangat mendasar sekali.
Pasti menjadi pertanyaan bagi kita adalah.
Kenapa sampai pemerintah pusat mengambil alih kebijakan seperti itu?
Yang pertama adalah ada dua hal ya.
Yang pertama adalah kita melihat.
Bahwa hampir semua provinsi maupun kabupaten kota.
Dalam pengalaman kami menerima audiensi mereka.
Itu punya problem yang sangat serius terhadap aspek pembiayaan.
Banyak sekali sektor-sektor produktif yang tidak bisa dijalankan dengan baik.
Karena infrastruktur konektivitas transportasi yang belum berjalan dengan baik.
Nah, dalam konteks itu kita melihat bahwa tanggal 5 Mei yang lalu.
Presiden telah mengambil langkah yang sangat baik untuk Lampung.
Dan ditemukan jalan yang cukup serius, kurang lebih 15 ruas jalan.
Yang harus diperbaiki segera mungkin.
Sehingga sektor-sektor produksi itu bisa berjalan dengan baik.
Pada dasarnya apa yang diambil oleh presiden itu pada prinsipnya adalah.
Didasari dengan Impres nomor 3 tahun 2023 tentang Impres Jalan Daerah.
Dalam hal ini adalah untuk membantu Pemda.
Mewujudkan kondisi jalan yang mantap.
Menghubungkan sentra-sentra ekonomi.
Menurunkan biaya logistik.
Serta mendorong pertumbuhan ekonomi.
Yang kedua adalah bahwa Inpres ini sendiri oleh pemerintah pusat.
Memberikan dukungan untuk menangani ruas-ruas jalan.
Yang sebenarnya merupakan tanggung jawab Pemda ya.
Baik itu provinsi, kabupaten maupun kota.
Dan yang ketiga adalah.
Fokus utama pelaksanaan Inpres ini adalah.
Konektivitas ruas-ruas jalan yang mendukung kepada IKN.
Kawasan industri, kawasan pariwisata.
Kawasan perkebunan, pertanian, perikanan.
Maupun sektor-sektor produktif lainnya.
Dan yang paling penting adalah bahwa.
Tidak sekedar pemerintah pusat.
Tetapi ada dialektika yang harus dibangun juga oleh daerah.
Dalam tanggung jawab daerah.
Dia tidak menghilangkan tanggung jawab daerah.
Khususnya apa yang disebut dengan.
Pemenuhan readiness kriteria.
Apa yang dimaksud dengan itu adalah
Bagaimana kesiapan dokumen perencanaan dari daerah.
Bagaimana dukungan perizinan dari daerah.
Bagaimana penyediaan lahan.
Ini hal yang paling penting sekali yang daerah harus bertanggung jawab.
Dan yang penting adalah komitmen dari daerah.
Untuk mengelola dan memelihara jalan yang telah ditangani.
Oleh sebab itu kata kunci tadi dari Presiden adalah bahwa.
Tidak semua jalan yang akan ditangani oleh pemerintah pusat.
Tapi daerah-daerah tertentu.
Ruas-ruas jalan tertentu.
Super prioritas yang dianggap dia bisa mengungkit.
Apa namanya, produktivitas ekonomi masyarakat.
Pertumbuhan ekonomi baru.
Maka itu pemerintah pusat intervensi.
Nah, oleh sebab itu dalam catatan kami.
Paling tidak dalam tahun ini ada jumlah sekitar 1.080 usulan.
Di Sumatera, di Jawa, di Bali, Nusa Tenggara.
Di Kalimantan, di Sulawesi, di Maluku maupun di Papua.
Dengan panjang jalan kurang lebih 7.718,40 km.
Dengan estimasi alokasi biaya itu sekitar
Dan oleh Kementerian PUPR.
Membahas dengan sangat serius.
Baik itu dengan Kementerian Keuangan.
Baik itu dengan pemerintah daerah.
Sehingga didapatkan dana kurang lebih sekitar 32,7 triliun.
Yang menjadi kebutuhan saat ini.
Filosofi dari impres ini adalah bahwa.
Bagaimana pemerintah pusat membantu ruas-ruas jalan super prioritas.
Dari daerah agar bagaimana konektivitas itu dapat dibangun dengan baik.
Dan yang kedua adalah bahwa pertumbuhan ekonomi itu dapat berjalan dengan baik.
Sebab prinsip adalah pembangun konektivitas transportasi adalah.
Menumbuhkan kesejahteraan baru bagi masyarakat.
Seperti apa disampaikan oleh Presiden selama ini.
Baik, baik. Artinya ada pembagian wilayah perbaikan.
Yang prioritas akan diambil alih oleh pemerintah pusat.
Tetapi sisanya tetap menjadi tanggung jawab pemerintah provinsi.
Nah, kalau soal biaya saya harus konfirmasi.
Apakah ini yang disebutkan juga?
Apakah ini termasuk dengan dana alokasi khusus fisik?
Yang sempat disinggung oleh Sri Mulyani.
Ada 400 miliar dari DAK fisik?
Setahu saya kalau kita baca dengan serius.
Maka kurang lebih 839 miliar itu khusus dana impres.
Yang akan menangani 15 ruas yang ada di Lampung, Pak.
Jadi ini di luar itu, di luar DAU itu sendiri.
Baik, 830 miliar untuk Lampung saja.
Saya ke Pak Trubus sekarang.
Pak Trubus, masih mendengar suara saya?
Baik, kalau kita berbicara soal penanganan yang seolah olah.
Tanda kutip gerak cepat begitu dari Presiden Joko Widodo.
Ada intervensi untuk memperbaiki jalan nasional.
Termasuk dengan jalan provinsi kota kabupaten di Lampung.
Anda melihatnya ini seperti apa?
Kalau di media sosial kita lihat ada yang bilang pencitraan.
Tapi ada yang bilang ini kebijakan untuk menyelamatkan.
Seperti apa Anda melihatnya, Pak Trubus?
Saya melihat bahwa apa yang dilakukan oleh presiden itu tidak tepat, Mbak.
Karena itu memanjakan, seolah memanjakan daerah.
Di mana daerah itu jadi tidak siap.
Ini kan sebenarnya apa yang dilakukan oleh presiden itu seperti sindiran gitu.
Sindiran tamparan lah kepada daerah.
Bahwa kamu itu nggak siap dalam hal soal otonomi daerah yang selama ini diberikan.
Di mana sudah diberikan anggaran yang cukup dalam pengertian.
Baik DAO maupun DAK yang diberikan.
Yang kedua, bahwa ini akan menimbulkan persepsi bahwa.
Urusan jalan itu seolah olah menjadi urusan pemerintah pusat nantinya.
Meskipun dasar pemerintah benar bahwa ada Inpres nomor 3 itu, akan tetapi.
Dalam implementasinya nanti banyak kepala daerah berpikir.
Untuk apa anggaran infrastruktur jalan itu nanti diperkecil, Mbak.
Dan selama ini kita melihat bahwa daerah itu.
Memang ada yang menganggarkan untuk infrastruktur jalan itu kecil, Mbak.
Seperti paling banyak itu biasanya untuk gaji pegawai atau untuk biaya birokrasi.
Itu paling menonjol.
Nah, ini kan menjadi hal yang nggak baik.
Ketiga itu saya melihat juga bahwa kepala daerah-daerah seperti juga di Lampung.
Itu kan memang tidak peduli, Mbak.
Karena itu kan bayangkan udah puluhan tahun itu ya.
Jalan itu rusak seperti itu.
Padahal itu daerah yang kategori sebenarnya sumber daya alamnya mencukupi.
Kan artinya di situ baik tadi disebutkan sama Pak KSP, Pak Febri, itu ada pertanian,
Perkebunan, perikanan, dan semuanya itu sangat mendukung gitu.
Artinya sebenarnya pemerintah pusat harus mendorong kepada daerah.
Untuk daerah-daerah yang kategori potensi sumber daya alam tinggi itu.
Infrastrukturnya harus dipertegas.
Artinya di situ pembangunannya harus dioptimalkan.
Jadi meskipun dalam hal ini tentu ada pertimbangan-pertimbangan.
Ya misalnya daerah tidak mampu.
Nah, ini kan persoalan daerah tidak mampu itu sebenarnya kan.
Dampak dari kebijakan pemerintah pusat juga, Mbak.
Yang selama ini selalu konteksnya memberikan kemudahan dalam
jadi daerah itu yang tidak mampu
Daerah itu yang tidak mampu.
Akhirnya menjadi seolah olah mampu.
Padahal dalam kenyataannya masyarakatnya tidak menambah sejahtera.
Tapi khusus di Lampung memang ini mengindikasikan bahwa.
Ada hal-hal yang patut dievaluasi, Mbak, dalam hal ini.
Saya rasa apa yang disampaikan oleh Pak Febri dalam hal ini konteks dari Ibu Sri Mulyani juga.
Memang dananya sudah cukup besar dengan bagaimana daerah itu memanage.
Sebenarnya kepala daerah itu harus inovatif kok, Mbak.
Bagaimana mengatur segala keuangan yang ada itu.
Jangan sampai jalan itu sedemikian.
Istilahnya untuk apa kubangan ini, kubangan lumpur atau untuk binatang.
Sampai bisa tidur di situ gitu ya, mandi di situ.
Nah, ini hal-hal yang menurut saya memang harus dievaluasi secara menyeluruh, Mbak.
Sangat tersirat sebagai sebuah sindiran bahwa Pemda tidak mampu begitu ya.
Kemampuannya untuk pembiayaan dianggap tidak mampu.
Tapi Pak Trubus kalau melihat soal pembiayaan.
Data dari Kemendagri, pemerintah Provinsi Lampung realisasi belanja APBD-nya.
Bahkan ini di atas rata-rata provinsi 6,7 triliun rupiah.
Kalau dengan 830 miliar yang digelontorkan oleh pemerintah pusat.
Apa yang kemudian mengganjal?
Apa yang kemudian harus dikritisi dari tata kelola keuangan ini?
Ya, menurut saya tata kelola keuangannya ini jadi masalah transparansi, Mbak, gitu kan.
Karena apa? Sesungguhnya kalau memang seperti yang istilahnya award yang didapat gitu ya, artinya.
Reward yang didapat itu harusnya relevan atau korelatif dengan kondisi yang empiris di lapangan.
Yang terjadi kan gini persoalannya bahwa apa yang disampaikan oleh Kemendagri.
Sebagai upaya mendorong kepada daerah-daerah lain untuk memicu pembangunannya agar serapan anggarannya baik.
Tetapi persoalan yang kemudian ketika ini terkait dengan khusus jalan.
Memang kemudian ini menjadi kontraproduktif kan gitu.
Karena justru publik itu melihat bahwa ini sungguh sungguh nggak serius.
Karena jangan kemudian kepala daerah begitu yang terlihat di media itu kan.
Begitu di apa istilahnya presiden mengatakan ini akan diambil oleh pemerintah.
Kemudian kepala daerahnya tepuk-tepuk ya kan, jingkrak-jingkrak seolah itu.
Menyenangkan. Nah, ini kan sesuatu yang kemudian memicu.
Ya Mbak, memicu trigger bagi daerah lain akan sama seperti itu nantinya. Itu yang
Jadi sesuatu itu akan kebijakan itu kan ada jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang.
Nah, tentu dampaknya bisa saja efek dominonya di jangka panjang seperti
Nah, ini yang harus dihindari.
Karena apa? Karena konsep otonomi daerah itu adalah memberikan kewenangan sepenuh-penuhnya kepada daerah.
Untuk melaksanakan pembangunan, pemerintah pusat hanya mengasih.
Nah, khusus jalan sudah menjadi sesuai Undang-Undang Nomor 22 itu sudah ada kewenangan masing-masing.
Kalau pemerintah pusat itu urusan jalan nasional, kabupaten kota urusan ini kabupaten.
Kemudian provinsi ya provinsi, ada jalan desa.
Itu ada namanya dana desa.
Itu juga menjadi tanggung jawab desa.
Jadi kalau semuanya kemudian nanti.
Pemerintah pusat, pemerintah pusat.
Nah, itu nanti saya khawatir ini akan menjadi bumerang.
Oke, yang disampaikan Pak Jokowi semua pada setuju.
Artinya ini kan pertolongan kondisi yang memang sudah force majeure lah, darurat sama sekali.
Bagaimana orang 10 tahun lebih pembangunan jalan nggak ada di situ.
Sementara kebutuhan masyarakat jujur saja sangat membutuhkan dalam hal soal mobilitas.
Maupun ini istilahnya ekspor inilah ekspor industri yang ada di situ gitu loh, Mbak.
Oke, khawatir menjadi bumerang, takut ada ketergantungan dari pemerintah daerah kepada pemerintah pusat.
Saya harus tanya Pak Febri, tanggapan kalau tadi Pak Trubus menyatakan bahwa
Tidak tepat rasanya Presiden Jokowi intervensi soal perbaikan jalan di desa-desa, di daerah, khususnya di Lampung?
Mbak Pusap, Pak Trubus, ada ruang yang apa namanya yang saya mau jelaskan sedikit.
Pertama adalah tentang otonomi daerah.
Betul apa yang disampaikan oleh Pak Trubus benar bahwa kewenangan diberikan, keleluasan diberikan oleh undang-undang.
Daerah untuk mengelola daerahnya, tetapi ingat bahwa ada tanggung jawab.
Tanggung jawab yang paling penting adalah bahwa dia harus diikuti dengan tanggung jawab untuk mengelola jalan daerahnya dan membangun jalan daerahnya yang lebih baik.
Nah, apa yang diputuskan oleh pemerintah dalam hal ini Inpres nomor 3 tahun 2023 itu.
Dia tidak menegaskan tentang tanggung jawab daerah untuk.
Membangun jalan daerah itu sendiri.
Tetapi ruangnya adalah bahwa ada sektor-sektor produktif yang tidak terkoneksi dengan jalan transportasi, maka pemerintah pusat mengintervensi.
Tetapi dia tidak menegasikan tugas kewajiban daripada pemerintah daerah untuk membangun jalan daerahnya.
Sesuai dengan tupoksi kewenangan jalan provinsi oleh provinsi, jalan kabupaten kota tetap akan berjalan dengan baik.
Nah, sampai di tingkat itu bahwa tidak semua ruas jalan itu akan diintervensi oleh pemerintah pusat.
Hanya jalan-jalan yang saya sampaikan tadi, jalan-jalan super prioritas.
Nah, dalam konteks ini maka PUPR sangat siap dengan kriteria yang sangat ketat.
Jadi tidak memberikan keleluasan, kemanjaan kepada daerah untuk bisa seenaknya untuk mengusulkan dan bisa memperbaiki jalannya sesuai dengan keinginan mereka.
Lalu pemerintah pusat turun dengan sebebasnya, tidak.
Tetapi ada selektivitas terhadap kebutuhan yang super prioritas itu dimaksud.
Nah, sebab itu yang kedua adalah bahwa harus ada juga pembinaan pengendalian dari Kementerian Dalam Negeri.
Yang di mana ketika menyusun impres ini juga terlibat sehingga kejadian di Lampung itu tidak boleh terulang lagi.
Ini penting sekali karena bertahun-tahun pemerintah daerah abai dengan tanggung jawabnya.
Nah, dalam konteks itu dua perspektif itu terhadap.
Namanya terhadap otonomi daerah. Yang pertama adalah tugas telah terbagi habis.
Apa dikerjakan oleh pemerintah pusat, apa dikerjakan oleh provinsi, apa dikerjakan oleh pemerintah kabupaten dan kota, itu juga telah habis dengan tanggung jawab untuk membangun jalan.
Nah, pada saat itu ada ruang-ruang produktivitas yang dirasa sangat memerlukan intervensi pemerintah pusat untuk meningkatkan produktivitas masyarakat atau daerah untuk kesejahteraan masyarakat.
Maka pemerintah pusat masuk dengan Inpres nomor 3 itu sendiri.
Jadi Inpres ini sendiri tidak membedakan daerah.
Malah dia harus mempertegas bahwa kalian tetap harus serius terhadap tupoksi di daerah masing-masing sesuai dengan kewenangan untuk bagaimana mengalokasikan anggaran infrastruktur untuk kesejahteraan masyarakat.
Jadi apa yang disampaikan oleh Prof. Trubus itu betul, tetapi ruang yang dibangun oleh Inpres nomor 3 ini tidak memberikan kemanjaan.
Tetapi dia hanya membangun sebuah perspektif terhadap ruang-ruang yang dirasa sangat.

Saya rasa itu juga tanggung jawab negara dalam hal ini sehingga aspek ini menjadi introspeksi bagi semua pihak baik di daerah dan terutama pembinaan dari Kementerian Dalam Negeri terhadap daerah-daerah sehingga bertanggung jawab dengan posisi masing-masing dalam tanggung jawab baik di provinsi.
Oke, Pak Trubus, dengan masyarakat kita awasi terus ya bagaimana realisasi Inpres tadi tidak memanjakan pemerintah daerah.
Tapi Pak Febri, saya harus tanya lagi.
sejauh ini ada apa yang terjadi
Kemarin viral begitu, banyak lagi bermunculan video protes warga.
Tidak hanya di Lampung, berbagai daerah yang juga jalannya rusak parah.
Ini jangan-jangan nanti jalan-jalan daerah presiden intervensi atau seperti apa?
Oke, nampaknya ada gangguan komunikasi dengan Pak Febri. Saya ke Pak Trubus. Pak Trubus masih bergabung bersama kami?
Pak Trubus, tadi kalau berbicara soal ketakutan, kemudian ada takut ada ketergantungan, ada kekhawatiran akan ketergantungan dari sejumlah pengamat begitu ya.
Mengingat juga banyak warga akhirnya protes bertahun tahun jalannya tidak dibetulkan, jalannya rusak, kemudian sekarang ada intervensi.
Padahal semua anggaran perencanaan sudah jelas setiap tahunnya begitu ya. Kita juga lihat realisasi anggaran belanja dari APBD.
Apa yang kemudian akan terjadi kalau sampai
Ketakutan, kekhawatiran, ketergantungan itu muncul di pemerintah daerah?
Ya, yang akan terjadi adalah persoalan nanti munculnya kepercayaan publik yang menurun, Mbak, kepada yang namanya pemerintah.
karena apa karena sesungguhnya pemerintah daerah ini kan menjeluhujung tombak dari pemerintah pusat

Ini kan menjadi ujung tombak dari pemerintah pusat.
Ya kan, apalagi gubernur, gubernur itu kan WPP, wakil pemerintah pusat di daerah. Ya, sehingga dia itu harus bertanggung jawab terhadap daerahnya.

Dengan demikian apa yang terjadi di kabupaten kota, jalan-jalan itu adalah menjadi tanggung jawab.
Benar apa yang disampaikan Pak Febri itu, kebijakannya sesuai dengan apa Inpres nomor 3 itu, akan tetapi itu perlu juga sebagai pemikiran untuk daerah itu ketika mengambil kebijakan itu betul-betul memperhatikan kondisi real yang ada di lapangan gitu loh.
Tetapi persoalannya kan pengawasan ini menjadi sangat apa?
Menjadi sangat krusial di mana kemudian sering kali daerah itu mengabaikan hal-hal yang sifatnya dibutuhkan oleh masyarakat.
Di satu sisi juga masyarakat sendiri jadi seperti ini Mbak, berpikir bahwa cara-cara yang disampaikan saluran-saluran selama ini ada, misalnya harusnya mereka menyampaikan melalui Musrembang ataupun melakukan melalui ombudsman ataupun apa.
Itu kemudian mencari cara-cara dengan cara viral-viral seperti itu.
itu kan juga nggak bisa
Nggak benar menurut saya, karena apa kemudian seolah olah segala sesuatu harus diviralkan dulu baru mendapat perhatian.
Nah ini kan juga hal-hal yang menurut saya menjadi hal yang buruk, Pak, gitu.
Pak Trubus, tapi kalau melihat intervensi Presiden Jokowi kemarin setelah viral langsung datang ke Lampung, apa namanya, sampai ada isu bahwa mobil presiden terjebak yang kemudian diklarifikasi juga oleh istana.
Anda melihatnya apakah intervensi ini terjadi karena tahun politik atau seperti apa, Pak Trubus?
Ya, kalau mau dikaitkan tahun politik bisa saja, kan tetapi sebenarnya pada waktu lalu, waktu di Sumatera Utara, sebenarnya presiden juga dibawa oleh gubernur ke jalan yang rusak itu.
Rusak-rusak justru gubernurnya terbuka itu.
Terbuka kemudian dibawa ke tempat yang betul-betul rusak sehingga di situ diambil kebijakan adalah melalui perbaikan yang cukup signifikan.
Di sana sudah selesai.
Nah, ini harusnya kan menjadi ditiru oleh pemerintah daerah lain. Memang ada jalan-jalan yang memang sudah dalam kondisi kritis gitu ya, harus menjadi apa.
Istilah perhatian lah, perhatian dari pemerintah pusat.
Namun demikian, hal ini kan juga harus dilihat bahwa kalau kemudian daerah itu selalu menutupi ketakutan akan ada apa namanya pemerintah pusat tahu.
Kemudian apa seperti apa namanya Aji Bandung Bondowoso, kemudian dalam semalam melakukan perbaikan.
Kucuk-kucuk ada anggaran yang sebenarnya harus melalui DIPA.
Ini kan sesuatu yang menurut publik kemudian ada apa sesungguhnya.
Dan di sini kemudian publik juga sekali lagi.

Aspirasinya, tuntutannya, karena ini belakangan juga menjadi ini apa di daerah-daerah lain juga menular.
Ini kan kontenjen dalam pengertian ilmu sosiologi kan.
Karena menular sehingga orang untuk terdorong untuk melakukan hal yang sama.
Nah, ini kan menunjukkan citra kita jadi makin tidak baik.
Dalam arti bahwa apa manajemen dengan adanya otonomi daerah itu kepala daerah tidak semata-mata urusan politik pencitraan belaka.
ada daerah yang kemudian pada mau supaya incumbent ini terpilih kembali jalannya diperbaiki
ada daerah yang kemudian pada mau supaya incumbent ini terpilih kembali jalannya diperbaiki
Ketika mau pilkada itu juga ada, Mbak, itu.
Jadi ini kan hal-hal yang sebenarnya oleh pemerintah pusat harus didorong dan perlu kalau perlu tidak hanya sekedar reward tapi juga ada punishment juga kepada mereka-mereka.
Tidak sesuka hati membuat kebijakan yang berujung kepada apa merugikan publik.
Nah, karena itu perhatian presiden kepada publik memang tidak hanya dipahami sebagai itu apa bentuk pencitraan.
Tetapi lebih dari itu adalah supaya daerah itu fokus gitu loh.
Fokuslah kamu pada urusanmu.
Bahwa urusan jalan adalah sebagai dikatakan Pak Febrian sudah sesuai kewenangan masing-masing gitu.
Jangan kemudian apa itu menabrak nabrak hal-hal yang.
Tetapi memang kalau kita lihat di daerah banyak sekali Mbak jalan-jalan yang lebih dari 10 tahun ya itu tidak ada perbaikan sama sekali.
Nah, sejujurnya apa salah di sini semua tentu ada sesuatu yang perlu dievaluasi menurut saya ya.
Karena memang otonomi daerah ini kan memang membutuhkan evaluasi menyeluruh sehingga ini ada sesuatu yang tidak jalan kemudian jalan yang menjadi apa dibutuhkan.
Oleh publik atau kebutuhan publik. Dan di sini juga ombudsman sebagai pihak pihak yang terkait, karena itu jalan itu adalah layanan publik.
Harusnya juga memberikan ini satu dorongan kepada daerah setidaknya agar tidak terjadi adanya daerah yang jalannya itu rusak secara permanen gitu ya, kronis.
Saya hal-hal yang kemudian juga dalam hal ini konteks kolaborasi ya, sehingga ada tidak aja antar daerah juga ini penting karena memang sering kali daerah ini sering berebut kewenangan.
kalau itu ada konteks apa
Jalan provinsi walaupun jalan itu ada di daerah, sehingga daerah kabupaten nggak bisa intervensi apa-apa. Ini juga menjadi problem sendiri, Mbak.
Artinya ini memang perlu satu evaluasi menyeluruh agar tidak ada rasa ego sektoral. Itu menurut saya itu juga harus hal penting, Mbak, menurut saya.
Evaluasi menyeluruh pasti dilakukan, saya yakin mengingat sekarang apa pun yang viral ya, walaupun tadi caranya salah gitu ya, tidak perlu diviralkan, ada jalur-jalurnya untuk protes begitu.
Apa pun yang viral sekarang menjadi sorotan.
Khususnya di istana.
Tapi saya harus ke Pak Febri terakhir.
Pak Febri, kemarin menyoroti, Presiden menyoroti juga infrastruktur adalah hal yang begitu penting untuk menunjang menurunkan biaya-biaya, kemudian logistik, biaya logistik karena berpengaruh sekali ekonomi dalam suatu daerah.
Lantas kemudian kapan atensi perbaikan ini akan segera dimulai?
Saya rasa yang pertama adalah bahwa asumsi dasar.
Dari sebuah infrastruktur konektivitas adalah bagaimana dia menekan biaya logistik.
Disparitas antar daerah itu semakin pendek.
Waktu tempuh semakin pendek dan ada ruang untuk bagaimana konektivitas itu dibangun dengan lebih baik.
Nah, dalam konteks itu kemarin Presiden sudah katakan bahwa kasus di Lampung contoh bahwa anggaran tersedia dan akan dilakukan dalam waktu dekat ini paling kurang bulan Juni.
Tapi saya mau sampaikan tadi terputus, Mbak.
Puspa, bahwa.
Hampir setiap bulan di kantor selama 7 tahun ini, saya menerima audiensi dari para bupati-bupati yang juga punya problem yang serius terhadap infrastruktur ini.
Saya ambil contoh beberapa bupati, seperti Bupati Mukomuko, itu di Bengkulu, Mbak.
Saya langsung turun ke daerah dan saya melihat bahwa itu penghasil minyak sawit yang luar biasa.
Tetapi apa yang terjadi adalah dari kebun sawit keluar ke jalan nasional.
Itu jalannya rusak dan butuh waktu tempuh yang sangat luar biasa dengan biaya yang sangat mahal.
Kita mau intervensi, nggak bisa gitu Mbak. Kenapa nggak bisa? Karena kewenangan itu terbatas gitu.
Ini jalan kabupaten tidak punya duit, padahal kaya raya, rakyat tetap miskin gitu.
Nah, dengan Inpres nomor 3 ini, sektor-sektor super prioritas seperti inilah menjadi bagian dari intervensi dari pemerintah pusat.
Itu yang saya katakan bahwa tidak memanjakan, tetapi dia mengungkit ekonomi baru bagi pertumbuhan ekonomi bagi masyarakat sendiri di wilayah.
Saya menerima katakanlah Bupati Nias Utara. Ketika pertama kali saya ketemu,
Laut, kami punya pertanian, kami punya ikan, kami punya lobster.
Dan kami turun ke lapangan, kami selesaikan itu dengan baik, dan kami bawa KKP, kami bawa PU, dan kami pastikan bahwa ini jalan.
Waktu itu belum ada Inpres, Pak.
Tapi kita cari ruang, gimana ini orang kaya di situ tapi nggak punya apa-apa gitu.
Kayak contoh di Maluku, Pak.
Satu pulau di Maluku itu ada pelabuhan di timur, ada pelabuhan di barat, satu pulau.
Ketika musim ombak di timur, orang di pelabuhan barat.
Ketika musim barat, ombak orang di Pelabuhan Timur.
Tapi konektivitas jalan itu nggak jalan.
Asumsi dasarnya bisa aja mangkrak gitu.
Tapi jalan nggak ada, padahal ini pulau-pulau kaya semua gitu.
Nah, kami berharap bahwa tadi seperti Pak Trubus mengatakan, kreativitas persiapan dari pemerintah daerah sangat penting untuk melihat peluang ini.
Tetapi kembali lagi bahwa tanggung jawab provinsi, tanggung jawab kabupaten kota itu tidak boleh hilang.
Karena ini hanya pada sektor-sektor super prioritas yang mengungkit ekonomi masyarakat.
Pertumbuhan ekonomi baru itu menjadi hal yang sangat penting.
Seperti di Maluku di Pulau Seram, Mbak.
Itu daerah sangat kaya. Baik. Ya.
Tapi orang mau ke puskesmas itu dibopong dan orang melahirkan tengah jalan gitu.
Nah, itu hal-hal yang nggak bisa kita maafkan dalam konteks kita sekarang ini. Gitu.
Kalau kita mendengar tadi ada audiensi dari kepala kepala daerah ke istana bagaimana memperbaiki jalan rusak di daerah.
Kita harapkan tidak menunggu hal hal yang viral dulu baru ada atensi begitu ya ke jalan jalan rusak.
Di daerah-daerah oleh pemerintah pusat dan juga berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Bapak-bapak, terima kasih banyak karena waktu kita terbatas.
Mungkin nanti kita akan membahas lebih lanjut lagi.
Terima kasih banyak Febri Calvin Tetelepta, Deputi 1 Kantor Staf Presiden.
Kemudian terima kasih banyak Trubus Rahadiansyah, pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti.
Bapak-bapak, salam sehat, selamat malam.